Sekarang kan aku udah jadi pengawal pribadi Opi.
Disuruh sama Tante Mary.
Pengawal pribadinya Opi.
Pasangan yang paling pas cocok di dunia.
Asal lu tahu ya.
Break up, putus.
Emang bacanya break up?
Ya, tau lah apa itu artinya.
Iya, saya teh cari kamu.
Saya teh ada gawean alias kerjaan buat kamu.
Muka mani males pisan dikasih kerjaan teh.
Saya mau kasih kamu kerjaan jadi mata-mata.
Kamu harus memata-matai si Opi di sekolahan.
Dan saya akan kasih kamu teh tambahan.
Uang tambahannya.
Dan kalau kamu sampai berhasil.
Menangkap basah si Opi.
Jalan bareng sama si Luki.
Tambahan deui 1 juta.
Kalau soal duit mah.
Ah, almost my babe, saya berangkat kerja dulu ya.
Kamu baik-baik saja di rumah ya?
Aku antar depan ya.
Dadah. Hati-hati, Bang.
selamat pagi bu
Selamat pagi, Bu.
Kami dari kepolisian.
Hah? Polisi? Polisi beneran?
Betul, kami dari kepolisian.
Kami mendapat laporan bahwa ibu telah menganiaya.
Anak Ibu Safira yang bernama Era.
Bentar ya, Pak.
Tangkap, Pak. Dia nih.
Saya. Ayo. Apa? Wajib.
Pak, saya nggak salah apa-apaan, Pak. Ya ampun.
Tante, makasih ya.
Tante udah ngebolehin Opi untuk sekolah lagi.
Kamu ingat kan pesan Tante?
Tante tidak mau kamu terlalu akrab bergaul sama saha.
Lucky dan si Laura ya.
Kalau kamu sampai melanggar.
Tante teu nyaan, serius.
Pindahin kamu sekolahnya, ya.
Tante, udah hampir jam 7, Opi takut telat.
Opi berangkat sekarang ya.
Sok atuh, hati-hati.
Kamu udah siapin semuanya?
Perfecto, Tante. Pokoknya beres deh.
Yang penting, Opi nggak akan tahu kalau Dina mata-matain.
Sudah, jalan sana.
Kayaknya ada yang ngikutin aku deh.
Apa cuma perasaan aku aja ya?
Aku yakin pasti ada yang ngikutin aku.

Terus lu ngapain sini?
Pakai beginian lagi.
Sekarang kan aku udah jadi pengawal pribadi Opi, disuruh sama Tante Mary.
Pengawal pribadinya Opi.
Gue setuju banget lo sama Opi.
Pasangan yang paling pas cocok di dunia.
Asal lu tahu ya, gue sama Opi itu break up.
Break up, putus.
Emang bacanya break up?
Ya, tau lah apa itu artinya.
Pokoknya gue sama Opi itu putus dan gue gak ada hubungan apa-apa lagi sama dia.
Hera, lo kenapa sih?
Ini tuh mobil daddy gue juga.
Mending sekarang kamu pergi aja deh.
Excuse me, enggak.
Gue gak akan lakuin itu.
Gue kasih taunya ya, biar muka lo tuh.
Kalau Nyalo tuh ditangkap polisi dan udah masuk penjara.
Nya masuk penjara.
Dan gue gak mau ya semobil sama anak kriminal kayak lo.
Mending sekarang susulin aja tuh nyokap lu ke penjara.

Aduh.
Lu nangisnya kok sampai kayak gitu sih?
Nyak lu ditahan.
Gimana sih, jangan keras-keras dong.
Oh iya.
Emang ditahan kenapa?
Yaudah gini deh, gini deh.
Nanti kita pulang sekolah.
Kamu mau nemenin aku jenguknya?
Jangan nangis lagi dong, lu jelek lu.
Lucky, kamu ngapain di sini?
Ini kan toilet cewek.
Luki, ada apaan sih?
Kita berdua itu dimata-matain sama Dina.
Aku udah tahu kok.
Udah tahu, kok nggak ngomong?
Jadi dari tadi pagi.
Dina itu udah mulai mata-matain aku.
Si Dina pasti disuruh Tante Merry nih.
Dan dia pasti dibayar mahal, Pi.
Pokoknya kita harus ngakalin sesuatu, Ki.
Tapi gimana caranya?

Perasaan tadi Opi sama Lucky lewat.
Sini, kok sekarang udah nggak ada sih?
Mungkin mereka di situ.
tante merry aku mau ke rumah
ambil ambil caranya merah